Gue boleh gak pulangnya ke rumah lo?
Soalnya rumah gue sepi banget nih.
Ntar kalau gue pulang sendirian kan.
Gak enak di rumah gue cuma nganggur gitu doang ya.
Gue ke rumah lo ya.
Ya boleh lah.
Masa iya sama teman sendiri nggak boleh?
Ya pasti boleh lah, Sin.
Lagian Boy, lu juga temenin gue sama Haikal aja lah.
Emang kalian mau ke mana?
Kita sih rencana mau ke kantor polisi.
Kita mau laporin anak Black Cobra biar mereka nggak macem-macem lagi.
Boy kepincut sama tuh cewek.
Tapi gue harus bisa memanfaatkan situasi ini.
Gue adu domba aja Reva dengan Boy.
Mas nggak perlu khawatir.
Nanti malam Doni akan datang ke rumah.
Dan itu kesempatan kita untuk deketin.
Reva dengan Doni.
Jadi jangan kita buat Reva semakin dalam jatuh cinta sama Boy.
Kita harus jodohkan Doni dengan Reva secepatnya.
Maaf bang, dagangan saya hari ini belum laku.
Satupun, Buang.
Jadi belum bisa bayar uang iuran keamanan, Bang.
Gua nggak mau tahu lu alasan.
Lu apa? Harusnya.
Lu siapin dari jauh-jauh hari.
Hajar aja, Bang.
Tak kebiasaan dia, nggak mau bayar.
Bang, jangan bang, jangan hajar saya bang.
Gua acak-acakin sekarang.
Jangan, Bang, jangan, Bang.
Iya bang, saya janji besok bang.
Tapi nggak sekarang, Bang.
Saya belum ada uang, Bang.
Gua gak mau tahu.
Kalian yang harus diajar biar kapok.
Lo berani ngajak kita?
Ini wilayah kita tuh lo.
Apa yang mereka rasain.
Cari duit itu susah.
Dan kalian jangan cari duit dari keringat orang lain.
Ajar aja, Bang.
Wilayah ini milik gua.
Kalian nggak boleh lagi minta uang dari pedagang di sini.
Berarti mulai besok.
Pakai aja buat keluarga lo.
Kayak lu capek ya?
Kita minum aja yuk. Kita cari tempat minum enak.
Rey, gue lihat ilmu bela diri lo makin hebat aja.
Lu kenapa nggak buka dojo sih?
Daripada lo kerjanya nggak jelas, kerja sini sana, mendingan lo buka dojo.
Gua kan sekarang masih megang bengkel klub anak geng Cobra.
Mau sampai kapan?
Udah dipercaya sama gue. Mendingan lu buka dojo.
Lo kira gampang apa buka dojo?
Tenang, serahin sama Roger, semuanya bakalan beres.
Pokoknya gue siapin semuanya.
Pokoknya lu tinggal tahu ngelatih dan berlatih.
Kali-kali aja lu bakalan nemuin murid buat jadi juara MMA.
Buat ngelanjutin prestasi lo itu.
Ntar deh, gue pikirin.
Semalam gue ketemu sama Boy.
Kayaknya dia pentolannya anak jalanan deh.
Gue bakalan butuh bantuan lo.
Buat ngadepin dia.
Guys, jadi sekarang pada ke mana dulu nih?
Gue sih mau pulang.
Pulang-pulang anterin gue dulu lah.
Gue juga kayaknya langsung pulang deh semuanya.
Lo gak boleh tinggalin Reva sama Boy berduaan.
Nanti kalau lo tinggalin mereka berduaan, Reva bisa nanya lagi.
Soal model yang dipilih sama nyokapnya si Boy.
Gue boleh gak pulangnya ke rumah lo?
Soalnya rumah gue sepi banget nih.
Ntar kalau gue pulang sendirian kan.
Gak enak di rumah gue cuma nganggur gitu doang ya.
Gue ke rumah lo ya.
Ya boleh lah.
Masa iya sama teman sendiri nggak boleh?
Ya pasti boleh lah, Sin.
Lagian Boy, lu juga temenin gue sama Haikal aja lah.
Emang kalian mau ke mana?
Kita sih rencana mau ke kantor polisi.
Kita mau laporin anak Black Cobra biar mereka nggak macem-macem lagi.
Ya biar gerak-gerik mereka nggak bebas lah di jalanan.
Udah bagus.
Ya udah, ayo.
Jadi gitu, Pak.
Black Cobra ini tadinya dibawa kendalinya Bang Kobar yang sekarang udah di penjara.
Tapi kelakuannya Bang Kobar itu masih nempel banget di geng mereka, Pak.
Betul, Pak. Dan kami dari klub anak jalanan juga merasa resah, Pak.
Karena mereka itu sering cari gara-gara di jalan.
Insya Allah, Pak. Klub kami ini tuh gak macem-macem.
Dan klub AC ini punya penanggung jawabnya, yaitu Babe Karim.
Dan kebetulan kita juga nongkrong di warung Babe Karim.
Jadi kalau misalnya Bapak mau gabung sama kita di sana, silahkan, Pak.
Wah, boleh tuh, Pak. Bapak datang-datang aja silakan. Saya senang banget tuh, Pak.
Kami juga sudah mencatat laporan kalian.
Kebiasaan buruk yang dilakukan oleh geng Black Cobra.
Di sini kami juga sudah mencatat tempat mereka nongkrong.
Dan tempat dia melakukan balapan liar.
Oke, kalau gitu hanya itu aja Pak yang bisa kami sampaikan.
Terima kasih atas dukungannya ya, Pak.
Baiklah, kami juga mengucapkan terima kasih atas kerjasamanya kalian.
Terima kasih, terima kasih.
Gue baru inget, Sin.
Kan gue gak boleh bawa temen gue ke rumah.
Dan peraturan itu kan dari papi waktu itu.
Dulu lo juga pernah ribut-ribut gara-gara masalah itu kan?
Yaudah, gue kira papi sama mami lo, eh mama muda lo itu udah lupa sama peraturannya.
Kayaknya nggak mungkin deh.
Soalnya mereka belum cabut peraturan itu sampai sekarang.
Hmm, yaudah kalau gitu.
Gue pulang aja deh, Re.
Daripada lo ntar ada masalah lagi di sini. Oke?
Eh, tapi gak apa-apa deh.
Iya, gak apa, lo masuk aja.
Gue bisa pulang kok naik taksi kayak ojek.
Gak apa-apa sih, justru gue tuh lagi pengen ngeliat aja.
Sekarang kan Adriana tuh lagi bersikap baik banget nih depan gue.
Gue mau ngetes kalau misalnya gue bawa teman ke rumah, dia kesel atau enggak.
Terus perilakunya jadi berubah atau enggak.
Siapa tahu selama ini dia baiknya cuma pura-pura aja.
Jadi kan gue bisa tahu juga.
Yaudah deh.
Kita langsung ke atas aja ya.
Ada temennya si Enon.
Gak usah, Bi, ngerepotin.
Udah kasih apa aja yang ada di rumah.
Kalau gitu teh siap.
Ya, eh, Neng.
Sering-sering main ke sini ya.
Tuh si Non kasihan sendirian ah.
Mendingan sekarang Bibi.
Ambilin, ntar anterin ke kamar langsung ya.
Kalau gitu bibi teh ke dapur dulu ya.
Mau nyiapin dulu minumannya.
Emang gitu dia.
Malahan gue kayaknya ngerasa sekarang tuh lebih deket sama dia sih.
Daripada sama nyokap tiri gue.

eh iya mau ikut lah